Apa kita keluar yuk. Ngabuburit di luar. Ngabuburit? Iya, kita beli kembang api sama petasan. Gimana? Siap.
Emang diizinin? Eh Sobri, kalau kamu alasannya kayak begitu, mana mungkin diizinin?
Ide ide ide ide ini mana main sungguh nggak boleh. Ya alasannya nggak mungkin itulah, Man. Kita alasannya.
Itu. Ayo Sobri, Indra dan Lukman siapkan bukunya dan pulpennya, catat. Tugas kali ini buat kalian.
Adalah imla atau menulis bahasa Arab. Ayo siapkan pulpennya dan bukunya dibuka.
Satu, tulis hadza kitabun. Ayo.
Kal, kayaknya mereka lagi dihukum ya kan? Iya sih, kata santri-santri yang lain, mereka dihukum.
Gara-gara buku ceramahnya kosong sama sekali. Dan waktu kuliah subuh.
Dia nggak dengerin ceramahnya. Waduh. Pergi gitu.
Sudah selesai? Kitabun kayak gimana? Kitabun panjang. Oke, yang kedua. Ana soimun.
Siap. Oke, sini coba lihat.
Sudah bagus, tinggal taknya panjang. Kitabun. Coba lihat yang Indra, soknya panjang, so imun. Nah, ini.
Sodnya kurang nih. Lukman? Ustaz. Oke, siap. Nah, ini udah bagus lumayan. Oke ya, Ustadz tinggal dulu.
Ustadz ke masjid dulu ya.
Indra, Lukman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Juga. Eh, teman-teman.
Kita keluar.
Ngabuburit di luar. Iya, kita beli kembang api sama petasan. Gimana?
Eh Sobri, kalau kamu alasannya kayak begitu, mana mungkin diizinin. Ide.
Ini mana main sungguh nggak boleh.
Ya alasannya nggak mungkin itulah, Man. Kita alasannya itu buat beli bukaan.
Buat beli takjil buat buka puasa kayak kolak, biji salak, terus es buah dan lain-lain lah.
Oh iya sob, Pak De Positi kan bikin kolak juga.
Ayo udah deh, alasan yang lain kek. Terserah apa aja. Yaudah yuk.
Tapi tunggu dulu, kita simpen buku ini dulu, baru kita keluar.
Sun, aman Sun.
Mereka mau keluar pesantren.
Eh, Amalia, dengar ya. Kan kau kalah, berarti kau yang jaga.
Iya, Butet. Gak usah dikasih tahu juga udah tahu kali.
Gak usah galak-galak.
Kalau begitu, aku yang melempar bolanya.
Udah, buruan.
Aduh, salah, salah, salah.
Jangan kebanyakan gaya.
Nah, tengok ya. Kalau lemparan si Butet itu, ya namanya ya tak pernah lah kalau meleset.
Ya, betul itu.
Nah, tengok ya.
Gak kena, gak kena.
Aduh Butet, kamu tuh bisa nggak sih ngelempar bolanya?
Afwan Butet, sekali lagi kamu gagal, kamu yang jaga.
Alah, Butet, udah deh, ngaku kalah aja.
Mau ngelempar 1000 kali kek.
1000 kali.
Ya gak bakal kena lah.
Jangan suka ganggu konsentrasi Butet.
Najwa, Utami, jangan berisik.
Buruan, buruan, buruan.
Tahu ah, udah panas.
Tiga.
Jadi biar kena. Kenapa? Aduh, kok jadi sakit jidatnya. Akibat kau itu.
Astagfirullahalazim, Najwa Utami.
Utami sama Ustazah sini. Sini, sini, sini. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Kalian itu ngapain sih lari-larian kayak gini ngabuburitnya?
Mendingan diisi dengan kegiatan yang lebih bermanfaat.
Nanti kalau kalian kecapean, haus, terus pengen minum, batal puasanya gimana?
Iya juga ya, Ustazah. Sekarang tenggorokannya lihat tuh rasanya kering banget.
Boleh nggak batal puasa?
Princess Lia, masa baru sehari puasa aja udah batal sih. Malu-maluin aja.
Dengerin Ustazah ya.
Kalian itu lebih baik ngabuburitnya itu ibadah ke masjid, tadarus, baca Quran.
Atau solawatan gitu yang lebih bermanfaat daripada lari-larian.
Kalian tahu nggak, waktu yang paling mustajab untuk berdoa adalah saat menjelang buka puasa.
Cuma mau ke toilet doang kok, orang kebelet juga.
Kita mau keluar, kita mau beli jajanan buat buka puasa. Ya nggak, teman-teman?
Biasa, biasa, nggak bakal bisa keluar kalau belum bisa jawab tebak-tebakan dari saya.
Hitam kecil entak disentil marah.
Itu mah gampang, semut.
Belum, Pak Srikiti.
Ah, saya tahu.
Nah, ini biasanya bener nih.
Ah, nunjuknya begitu.
Katanya salah juga.
Emang batu kikil bisa marah ya?
Kalau orangnya marah gimana?
Iya ya, iyain aja deh biar cepet.
Nah, ya elah.
Mereka gitu doang masa nggak bisa jawab sih?
Terus.
Busuk banget.
Si Haikal.
Masa Trio Bemo itu jawaban paling kecil, gampang.
Masa kalian bisa
Emang kamu.
Bisa jawab.
tada satu jawaban
Itu jawaban paling kecil, gampang.
Masa kalian bisa
Emang kamu bisa jawab?
Emang jawabannya apa?
Tai lalat Ustadz Musa.
Kan biasanya kalau disentil.
Haikal 100. 100 juta rupiah. Kalau begitu Haikal boleh keluar, saya izinin. Ya, aduh, keluar kan kita.
Kan yang jawab bener kan Haikal. Ngapa Trio Bemo jadi ikut-ikutan?